Jelang wacana penerapan tatanan normal baru atau new normal di tengah masa pandemi COVID-19,
Sejumlah aturan penyesuaian pun diterbitkan pemerintah, termasuk dalam aturan berkegiatan di rumah ibadah.
Hal ini tertuang dalam Surat Edaran Menteri Agama Nomor 15 Tahun 2020.
Yang mengatur sejumlah ketentuan yang wajib dilakukan pengurus dan jemaah atau masyarakat pengguna rumah ibadah.
Saat menyelenggarakan kegiatan keagamaan.
Salah satu hal yang wajib dilakukan adalah pemeriksaan suhu tubuh di pintu masuk rumah ibadah.
Selain itu, fasilitas cuci tangan menggunakan sabun atau hand sanitizer harus disediakan di area pintu masuk dan keluar.
Pengurus rumah ibadah juga wajib melakukan pembersihan dan penyemprotan disinfektan secara berkala.
Kemudian, untuk tetap menjaga jarak fisik, rumah ibadah diwajibkan melakukan pembatasan jarak minimal 1 meter.
Antar jemaah dengan memberi tanda khusus di lantai maupun kursi.
Jumlah pengguna rumah ibadah yang berkumpul dalam waktu bersamaan juga harus dibatasi agar mempermudah pengaturan jarak fisik.
Meski sudah mematuhi semua protokol ini, rumah ibadah tidak serta-merta dapat menyelenggarakan kegiatan keagamaan.
Berdasarkan Surat Edaran Menteri Agama Nomor 15 Tahun 2020.
Untuk dapat berkegiatan, rumah ibadah wajib mengantongi surat keterangan bebas COVID-19.
Dari gugus tugas di daerah masing-masing. Rumah ibadah yang
Dibenarkan untuk menyelenggarakan kegiatan berjamaah kolektif adalah yang berdasarkan fakta lapangan serta angka R0 dan angka RT berada di kawasan atau lingkungan yang aman dari COVID-19. Hal itu ditunjukkan dengan surat keterangan rumah ibadah aman COVID dari Ketua Gugus Tugas Provinsi atau kabupaten atau kota atau kecamatan sesuai tingkatan rumah ibadah dimaksud.
Panduan penyelenggaraan kegiatan keagamaan tidak hanya ditujukan kepada pengurus,
Melainkan juga kepada jemaah atau masyarakat pengguna rumah ibadah.
Di mana setiap pengguna rumah ibadah harus memastikan diri dalam kondisi sehat.
Sementara itu, sebagaimana yang tertuang dalam surat edaran yang diterbitkan Menteri Agama,
Anak-anak, lansia, dan orang dengan penyakit bawaan yang rentan dan berisiko tinggi tertular.
COVID-19 dilarang untuk beribadah di rumah ibadah.
Sejumlah protokol kesehatan pun harus dipatuhi.
Seperti wajib menggunakan masker sejak keluar rumah hingga selama berada di area rumah ibadah.
Jemaah pun wajib mencuci tangan menggunakan sabun, menjaga jarak, dan menghindari kontak fisik. Adea Fitriana, Muhammad Iqbal, Jakarta.